Mungkin kita dengar kabar Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang akan menempati salah satu pos di BUMN ini sudah berhembus kencang, tapi baru mungkin hari ini, sore hari ini sudah ketok palu, sudah sah ya.
Sejak awal kabar Ahok yang akan menempati posisi sebagai komisaris utama Pertamina.
Ini juga sebelumnya mendapatkan penolakan dari berbagai pihak. Tapi pertanyaannya, Anda juga pasti penasaran, apakah betul sosok Ahok Basuki Cahayapurnama bisa memberesi atau membenahi perusahaan pertambangan minyak dan gas bumi negara?
Coba kita tanya, saya mau tahu tanggapannya Mbak Eni Srihartati, Direktur Indef.
Mbak Eni, selamat malam.
Malam, Mbak Tiffany.
Saya koreksi dulu ya, saya sudah tidak direktur Indef.
Oke, dikoreksi silakan Mbak Eni.
Kedua, sebenarnya siapa pun yang ditunjuk oleh Pak Erick mau menjadi, sebenarnya ini juga agak rancu ya.
Karena direksi dan komisaris BUMN itu sudah ada mekanisme tersendiri.
Jadi publik mungkin agak bertanya-tanya kok jadi seolah-olah itu dirut dan komisaris itu ditentukan oleh Pak Erick gitu.
Padahal mestinya kan itu ada instrumen yang namanya.
Jadi memang pemegang saham utama pemerintah.
Tapi pemerintah itu kan tidak hanya seorang menteri BUMN gitu kan.
Nah, ini yang mungkin juga menjadi agak rancu gitu.
Nah, kedua sebenarnya siapa pun, sekali lagi siapa pun, mau Pak Ahok, mau Pak Eko, mau Pak Bambang, mau Pak siapa pun nggak.
Publik tentu nggak akan menjadi persoalan sepanjang.
Ya, sepanjang memang penunjukan.
Dirut maupun komisaris BUMN itu sesuai dengan aturan baku yang selama ini ada di sistem perundang-undangan atau undang-undang BUMN maupun aturan-aturan regulasi yang terkait dengan pengangkatan itu gitu.
Mbak Eni, sebelum saya tanya lebih lanjut, kita mau klarifikasi lagi. Tadi tidak menjabat lagi sebagai Direktur Indef.
Sekarang berarti posisinya Mbak Eni?
Peneliti saja saya.
Peneliti aja ya.
Oke, kita balik lagi bagaimana Ahok yang sudah sah, sudah ketok palu ditunjuk menjadi pengawas dari Pertamina.
Artinya begini, menurut Anda masih banyak hal yang mengganjal, yang kayak ngerasanya kayaknya emang kurang pas atau mungkin belum pas Ahok ada di pos ini ya?
Ya sekarang begini, kalau sekarang sudah menjadi keputusannya Pak Erick, yang harus sekarang tinggal publik menunggu apa platform Pak Erick untuk membenahi itu.

Memang salah satu yang diperlukan itu adalah penguatan dari fungsi dan peran komisaris.
Jadi selama ini seolah-olah komisaris-komisaris BUMN ini kan hanya formalitas gitu kan, hanya sebagai stempel bagi-bagi posisi gitu kan.
Nah, kalau memang Pak Erick benar-benar mau bersih-bersih BUMN, mau benar-benar mengubah tata kelola.
Dan memperkuat tata kelola BUMN, maka harus benar-benar nanti ada hasil yang benar-benar atau ada satu platform gitu kan.
Bahwa komisaris, posisi komisarisnya benar-benar akan diperkuat.
Nah, untuk memperkuat itulah nanti mengapa misalnya Pak Erick meminta Pak Ahok untuk menjadi komisaris gitu.
Apa kelebihan Pak Ahok, apa ini yang itu yang menurut saya ya.
Saya tidak hanya bisa dijawab dengan bahwa ini sudah melalui katakanlah uji kelayakan yang dilakukan oleh Menteri BUMN, tidak sekedar itu gitu kan.
Jadi yang harus dijelaskan karena sekali lagi BUMN itu badan usaha milik negara.
Jadi bukan milik pemerintah gitu kan.
Makanya ketika pemerintah mengambil kebijakan yang terkait dengan BUMN, seperti pengangkatan dirut maupun komisaris.
Bahwa menteri ini kan karena gebrakan baru ya.
Maka yang harus dikomunikasikan ke publik adalah apa ya?
Apa target maupun platform yang ingin dituju oleh Pak Erick.
Nah, dari platform itu Pak Erick harus menjelaskan bahwa untuk mencapainya maka misalnya pemerintah butuh gitu kan.
Butuh orang orang yang menduduki komisaris BUMN.
Ini karena konteksnya.
Pak Ahok kan komisaris kan.
Komisaris itu kami memerlukan spesialisasi atau kompetensi atau orang orang yang mempunyai kualifikasi ABCD.
Nah, kualifikasi ABCD itulah yang dipenuhi oleh Pak Ahok, kira-kira begitulah. Gitu. Iya.
Oke, kalau tadi menurut Anda selama ini posisi atau tugas komisaris gitu mungkin belum begitu maksimal.
Jadi hanya bagi-bagi pulsa.
Hanya seperti bagi-bagi posisi.
Jadi mungkin kalau misalnya makanan jadi garnish kan.
Nah, tapi kalau misalnya kita lihat bagaimana rekam jejak seorang Basuki Cahayapurnama atau Ahok ke belakangnya gitu.
Artinya apakah ini juga mungkin yang menjadi harapan banyak orang bahwa kehadiran Ahok di Pertamina bisa menjadi salah satu cara untuk membersihkan praktek-praktek menyimpang.
Yang selama ini ada di BUMN, ada di tubuh BUMN.
Dan menurut Mbak Eni, apa sih sebenarnya fokus
Fokus atau poin-poin pekerjaan rumah yang harus dibenahi, yang harus dilakukan oleh.
Yang harus dilakukan oleh komisaris sesuai dengan amanatnya di dalam undang-undang, yaitu mengawasi kinerja direksi BUMN.
Jadi bagaimana memberikan arahan sesuai dengan kepentingan BUMN kita agar menjadi agent of development dan sebagainya gitu kan.
Nah, kenapa tadi kita menyinggung banyak posisi formalitas untuk komisaris-komisaris BUMN?
Artinya kan banyak yang kinerjanya tidak baik.
Nah, kinerja tidak baik itu tidak akan mungkin terjadi kalau pengawasannya gitu kan, pengawasannya optimal gitu.
Kan. Bahkan sampai.
Terjadi berbagai macam tindak penyalahgunaan wewenang, OTT yang dilakukan oleh KPK maupun banyak BUMN yang mengalami kerugian itu kan tidak optimal.
Nah, sekarang kalau fungsi itu mau diperkuat, artinya komisaris yang dibutuhkan untuk BUMN BUMN ini komisaris yang benar-benar punya integritas.
Punya kompetensi, paham betul apa persoalan BUMN.
Misalnya Pak Ahok ya paham betul persoalan Pertamina itu apa.
Karena bagaimana Pak Ahok akan bisa mengarahkan kinerja di Rut Pertamina kalau Pak Ahok sendiri tidak mengetahui gitu kan.
Mengetahui seluk beluk bisnis Pertamina.
Jangan lupa Pertamina itu bisnisnya ada dua ya, dari hulu dan hilir.
Dan itu berbeda sama sekali antara bisnis yang di hulu dan di hilir.
Nah, sementara kalau kita melihat track recordnya Pak Ahok gitu kan.
Pak Ahok belum pernah punya pengalaman yang konkret.
Untuk mengurusi korporasi, apalagi ini Pertamina.
Walaupun itu juga bukan syarat, artinya tidak menjadi jaminan bahwa orang yang pernah mengurusi bidang yang sama juga akan berhasil menangani bidang yang sama.
Tetapi minimal kompetensi itu kan harus ada ininya, track recordnya gitu kan.
Nah, kedua adalah integritas.
Jadi walaupun ini belum terbukti.
Tapi persoalan persoalan yang ditinggalkan Pak Ahok ketika menjadi DKI 1 gitu.
Dan juga waktu menjadi DKI 2.
Waktu itu kan banyak persoalan misalnya sumber waras.
Terus juga persoalan reklamasi.
Dan ini kan masih bergulir gitu kan.
Masih bergulir, publik masih menunggu kepastian.
Jadi integritas ini juga masih menjadi polemik sebenarnya.
Apakah betul Pak Ahok memang terbukti.
Betul orang yang mempunyai integritas.
Kalau dilihat dari tadi kasus kasus yang memang belum selesai.
Yang ditinggalkan waktu memimpin Jakarta.
Termasuk persoalan mengenai bus Transjakarta dan sebagainya.
Termasuk juga tantangan untuk menghadapi resesi ekonomi global di depan mata.
Anda cukup optimiskah?
Atau tanggapan Anda?
Kalau Pertamina jangankan untuk menghadapi resesi global ya.
Kalau melihat kinerjanya Pertamina.
Ini kan masih banyak yang perlu diselesaikan.
Minimal misalnya praktek praktek rent seeker.
Atau bahasa publiknya atau bahasa umumnya kan mafia migas misalnya.
Mafia-mafia yang bergerak di sektor Pertamina atau migas.
Ini kan konon ceritanya apa pun minumannya tetap satu itu kan.
Jadi siapa pun pemimpinnya.
Mafia ini susah diberangus lah.
Ini kan menjadi satu PR tersendiri.
Dan bagaimana bersih-bersih gitu kan.
Bersih-bersih di tubuh Pertamina ini seperti apa gitu.
Apakah sekali lagi yang publik tunggu bersih bersih itu bersih bersih orangnya.
Ataukah bersih-bersih kelakuannya gitu.
Nah, tentu kita berharap semuanya kan bersih-bersih kelakuannya.
Jangan sampai nanti bersih-bersih itu hanya memindahkan saja.
Tadinya mafia grupnya si A menjadi grupnya si B.
Nah, tentu itu tidak diharapkan untuk memperbaiki tata kelola Pertamina.
Nah, selama Pertamina ini mampu tata kelolanya diperbaiki.
Sebenarnya menghadapi apa pun termasuk ancaman resesi yang akan melanda dunia.
Ya pasti akan jauh lebih kuat kalau Pertamina-nya sehat.
Oke, Anda sendiri melihatnya bagaimana soal konsepsi BUMN sendiri untuk menghadapi resesi ekonomi global ini, Mbak?
Ya, sekali lagi.
Sampai saat ini ya.
Jadi BUMN menolong dirinya sendiri saja masih banyak yang bermasalah seperti tadi.
Banyak BUMN yang belum sehat.
Dari tadi yang mencetak laba saja.
Karena kan gini, korporasi itu, namanya korporasi itu ya pasti tidak harus, kalau BUMN tidak harus untung secara finansial, iya.
Tetapi kalau korporasi rugi itu ya ngapain?
Harus bikin korporasi gitu kan.
Nah, dengan adanya masih banyak BUMN yang rugi, artinya kan kinerjanya belum sehat.
Nah, itu yang harus benar-benar segera dilakukan pembenahan.
Supaya tidak hanya untuk ada atau tidak adanya resesi.
Tapi yang pasti kalau korporasi ini ingin sustainable, ingin terus punya kelangsungan ya harus sehat. Gitu.
Nanti kita akan pantau lagi perkembangannya setelah Pak Ahok mungkin akan menjalankan ininya sebagai komisaris.
Jadi seperti tadi Mbak Eni bilang, jangan hanya sekedar garnish gitu ya.
Diumumkan itu setelah RUPS gitu kan.
Diumumkan dirutnya siapa, komisarisnya berapa, siapa kan ini.
Khusus untuk kasusnya Pak Ahok ini memang sangat unik gitu kan.
Sebelum diumumkan sudah gaduhnya luar biasa.
Nah, sebelum ada UWPS pun.
Termasuk akan semaksimal apa nantinya ya ke depannya untuk apa?
Yang kalau kita sih siapa pun ya termasuk Pak Ahok monggo saja diangkat menjadi komisaris.
Yang penting apa namanya?
Tentu yang kita tunggu betul adalah bagaimana kinerjanya.
Salah satunya mungkin praktik menyimpang yang selama ini banyak terjadi ya.
Terima kasih, Mbak. Terima kasih.
Mbak Eni Sri Hartati sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.